Sidang perdana kasus investasi bodong dengan terdakwa Indra Kesuma alias Indra Kenz digelar di Pengadilan Negeri Tangerang pada Jumat 12 Agustus.
Agenda sidang adalah pembacaan dakwaan yang digelar secara daring.
Sidang perdana terdakwa kasus investasi bodong Indra Kenz digelar di ruang sidang utama Pengadilan Negeri Tangerang.
Alasan sidang dilakukan secara daring karena Indra Kenz masih dalam proses sosialisasi dan isolasi mandiri.
Setelah dipindahkan dari Rutan Bareskrim Mabes Polri Jakarta Selatan ke Rutan Salemba Jakarta Pusat.
Indra didakwa dengan 3 pasal berlapis.
Di antaranya, pasal tentang informasi dan transaksi elektronik, pasal penipuan, serta pasal tindak pidana pencucian uang.
Tim kuasa hukum dari Indra Kenz mengaku keberatan dengan dakwaan jaksa penuntut umum dan akan mengajukan eksepsi.
Seharusnya ya ada satu orang.
Pihak lagi, yaitu Binomo.
Binomo kan di sini sebagai terlapor utama.
Terlapor utamanya itu Binomo.
Karena apa? Karena korban-korban ini mentransfer ke Binomo.
Mendepositkan itu ke Binomo, bukan kepada Indra.
Hubungan hukumnya dengan Binomo.
Jadi jelas karena ada hubungan hukum ya dengan Binomo dan para korban.
Seharusnya Binomo itu diangkat sebagai pihak dalam perkara ini, yaitu sebagai tersangka dan kemudian jadi terdakwa.
Tapi itu tidak ada dan tidak terjadi di sini.
Sebelumnya, sejumlah korban yang tertipu investasi trading bodong dengan terdakwa Indra Kenz melakukan aksi unjuk rasa di depan Pengadilan Negeri Tangerang.
Bahkan seorang korban sempat mengamuk.
Lantaran kesal adanya karangan bunga yang memberikan dukungan moral untuk Indra Kenz.
Mereka berharap pengadilan dapat mengadili terdakwa dengan hukuman yang adil.
Serta hak-hak korban dapat dikembalikan.
Tiba di sini, papan nama menyampaikan bahwasanya
Ada dukungan. Ada dukungan ya.
Seperti kami ini yang salah.
Padahal sudah jelas-jelas Indra Kenz sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Asetnya sudah disita.
Sepertinya kami yang salah dan kami yang keinginan seperti itu.